Gubernur Bank Indonesia memperkirakan pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun 2019.
Tumbuh di angka 5 hingga 5,4% dengan tingkat inflasi di kisaran 3,5 plus minus 1%.
Ditemui dalam rangkaian acara pertemuan tahunan Bank Indonesia di Jakarta Selasa.
Senin siang, Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo menjelaskan,
Prospek pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun depan diprediksi makin baik dan stabilitas tetap terjaga.
Tekanan harga dari sisi permintaan konsumsi, administered price dan nilai tukar diprediksi lebih stabil.
Perry menambahkan tahun depan defisit transaksi berjalan akan turun menjadi sekitar 2,5% dari produk domestik bruto.
Dengan langkah-langkah pengendalian impor serta peningkatan ekspor dan pariwisata.
Adapun fungsi intermediasi perbankan dan pembiayaan ekonomi dari pasar modal akan terus meningkat.
Pertumbuhan kredit 2019 diperkirakan mencapai 10 hingga 12%.
Dengan pertumbuhan dana pihak ketiga sekitar 8
Perhitungkan kemungkinan kenaikan suku bunga global dalam beberapa bulan ke depan. Saya kira sudah clear ya. Jadi kenaikan kemarin itu sudah memperhitungkan.
Kemungkinan Fed Fund Rate di Desember, kemungkinan juga di Maret tahun depan. Saya kira begitu, Chandra ya. Sampun jelas, sampun nggih. Itu nomor.
Nomor satu, mengenai pertumbuhan ekonomi, range-nya kan 5 sampai 5,4.
Kalau sekarang lagi dirilis ya midnya ya mid gitu loh, antara 5 sampai 5,5.
Jadi itu adalah mitnya.